Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menegaskan bahwa partainya tegas menolak usulan sistem proporsional tertutup pada pemilu 2024.
Meski tak ada satupun perwakilan yang hadir dalam agenda pertemuan 8 parpol di Hotel Dharma Wangsa, Jakarta kemarin.
Dasko mengaku bahwa agenda pertemuan tersebut digelar secara mendadak.
Meski tak hadir dalam agenda pertemuan 8 parpol, Dasco menyatakan bahwa Gerindra tetap berkomunikasi.
Secara intens dengan tujuh parpol yang hadir dalam agenda tersebut.
Sehingga ia memastikan bahwa 5 poin kesepakatan tersebut dalam pertemuan itu juga merupakan bagian dari kepentingan partainya.
Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto sejak awal telah menolak usulan pemilu dengan sistem proporsional tertutup.
Namun Prabowo tidak dapat hadir karena telah memiliki agenda lain yang tak bisa ditunda.
Begitupun dengan petinggi Partai Gerindra yang lainnya yang disebut dengan Dasko sedang berkonsentrasi.
Memberikan bantuan para korban banjir di Jawa Tengah.
saya juga tidak setuju dengan proporsional tertutup
Artinya pendapat Partai Gerindra dengan 7 partai lain itu adalah sama.
Tidak setuju terhadap proporsional tertutup.
Nah, namun memang pertemuan yang diadakan kemarin itu kan juga pertemuan yang mendadak.
Nah, sehingga Pak Prabowo sudah mempunyai jadwal yang tidak bisa ditunda di tempat lain.
Dan kebetulan juga petinggi.
Gerindra yang lain sedang konsentrasi dan sudah dijadwal juga untuk menyerahkan bantuan banjir di Jawa Tengah.
Namun dalam pelaksanaan kegiatan kemarin.
Kami melakukan komunikasi intens dengan petinggi-petinggi partai lain.
Terutama dalam membuat konsep kesepakatan.
Poin sehingga di situ disebutkan ada 8 partai politik.
Demikian, termasuk Gerindra.